Kemudian Mahfud menolak tawaran ini. Sementara di kubu Prabowo Sandi, satu nama yang diusulkan adalah Joko Santoso. Dua pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden telah memberikan berkas susunan tim kampanye nasional.
Hal ini merupakan syarat pendaftaran berkas yang ditentukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Tanggal 18 kemarin kan sudah dimasukkan semua oleh dua pasangan calon itu.
Ini nanti diverifikasi tanggal 22 sampai 24 ya?
Nanti kita verifikasi hasil perbaikan dokumennya.
Daftar tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin berisikan 150 orang.
Pihak lawan pun menyebut ada keanehan dalam daftar itu karena tidak ada nama ketua tim kampanye.
Sebelumnya, Koalisi Indonesia Kerja KIK yang terdiri atas partai-partai pendukung Jokowi Ma'ruf Amin menggodok tim pemenangan.
Nama anggota Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP Mahfud MD disebut menjadi ketua tim pemenangan.
Namun Mahfud menolak tawaran itu.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi itu menilai bahwa dirinya merupakan anggota Dewan Pengarah Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yang dituntut netral dalam dunia politik.
Saya tidak bisa menjadi ketua tim sukses atau tim pemenangan.
Karena saya berada di Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Pembedaan Badan Ideologi Pancasila itu ditugaskan oleh Presiden, oleh Pak Jokowi.
Untuk menata ideologi tentu termasuk di dalamnya bagaimana netralitas penyelenggara negara.
Badan Geologi penyelenggara negara juga.
Oleh sebab itu kalau saya masuk ke tim sukses yang mana pun, itu berarti saya tidak netral. Kan?
Sementara itu, hingga saat ini sejumlah partai koalisi oposisi masih menggodok struktur tim pemenangan Prabowo Sandi.
Namun begitu, ada satu nama yang sudah diusulkan menjadi ketua tim pemenangan, yakni Joko Santoso.
Ya, secara lisan sudah, tapi secara tertulis belum.
Tapi tidak ada yang keberatan ya Pak dari komunitas? Ya, dasarnya.
Gitu. Kita tunggu aja, sabar ya.
Sebelum muncul nama Joko Santoso, di lingkaran koalisi banyak yang menginginkan Susilo Bambang Yudhoyono yang menjadi ketua tim pemenangan.
Namun karena menolak, Prabowo akhirnya menyodorkan nama mantan Ketua Dewan Penasehat Persatuan Bulu Tangkis seluruh Indonesia itu.
Ya, setelah sebelumnya saling mengunci nama bakal cawapres, sekarang para pasangan capres-cawapres menyimpan nama ketua tim kampanye nasional.
Tidak cuma itu, Purnawirawan Jenderal, kemudian ada mantan menteri atau bahkan menteri aktif juga masuk tim kampanye.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah di sebelah kiri saya, Mas Abdul Kadir Karding, Sekjen PKB.
Yang juga di selebaran yang ini jubir ya.
Jubir ya Mas Saya wakil ketua tim kampanye nasional.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional.
Oke, sekaligus juru bicara.
Terima kasih sudah ada di sini dan juga ada Abu Bakar Al-Habsyi, Ketua DPP PKS.
Bang Habsyi, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih.
Bang Abu, sejauh ini kalau misalnya Jokowi Ma'ruf kan sudah itu menyebar, kemudian sudah firm ya, sekalipun memang nama ketuanya masih belum ada.
Kalau dari Prabowo Sandi sejauh apa progresnya?
Ketuanya sudah ada, tapi bawah-bawahnya?
Semuanya juga belum ada.
Semuanya juga belum ada?
Tapi buat semua dari partai-partai sudah.
Tapi ketua sudah mengerucut.
Disiapkan bahwa usulan usulan nama sudah ada, tapi belum putus.
Iya, usulan nama baru.
Baru usulan nama.

Usulan nama itu pasti yang bisa diterima oleh semua pihak lah ya.
Pak Joko bisa diterima nggak dengan semua?
Saya rasa bisa diterima.
Oke, jadi aman juga kalau Pak Joko ya?
Nggak ada masalah.
Tapi memang baru.
Misalnya belum musyawarah putusannya belum.
Tapi kalau PKS mengusulkan nama lain tidak?
Untuk sementara belum.
Belum kita usulkan.
Tapi nama-nama itu sudah kita siapkan.
Mengarah kepada titik siapanya masih belum.
Oke, mengarah pada titik siapa yang masih belum.
Kemudian kalau Mas Karding, kalau yang menarik dari yang sudah menyebar.
Kemudian juga sudah naik, sudah diberitakan, itu kan ada beberapa nama menteri ya, Mas Karding ya.
Saya sekaligus ingin mengonfirmasi ini sekarang.
Mungkin bisa kita tayangkan beberapa nama dari tim kampanye nasional Jokowi dan Ma'ruf.
Ya, kalau tidak salah itu ada nama menteri yang masih aktif, di antaranya Mas Pram, ada Mbak Puan, kemudian Bu Sri Mulyani jadinya bergabung atau tidak, Mas Kadi?
Ya, Bu Sri sudah confirm karena perintah Presiden untuk fokus di kementerian urusan ekonomi kita, maka saya kira harus kita hargai.
Oke, jadi mengundurkan diri.
Sikap yang baik.
Jadi sudah ada itu ya.
Tadi kita sudah lihat bersama.
Jadi sudah ada tiga menteri, kemudian juga Pak Airlangga Hartarto kan bagaimanapun karena Ketua Umum Partai Golkar juga masuk di sana.
Bagaimana sekarang memastikan, bisa dipastikan bahwa mereka juga akan menjaga betul etika bahwa tidak akan menggunakan fasilitas negara?
Yang pertama, tim kampanye nasional ini adalah jabatan politik.
Kedua, orang orang itu juga jabatan jabatan politik sebagai menteri.
Mas Pram misalnya.
Itu kader PDIP.
Jadi karena dia di sana kita harapkan menjadi komunikator dengan tim.
Supaya kita hubungan dengan presiden karena sekaligus petahana, jadi memang harus Ada jembatan. ada jembatan.
Kalau Mbak Puan kan di penasehat.
Kalau penasehat itu istilah saya itu fungsinya lebih simbolik, lebih pada arahan arahan strategis.
Jadi nggak perlu.
Misalnya turun dan mengeluarkan energi sampai harus meninggalkan pekerjaan pekerjaan sebagai menteri.
Oke, jadi memang hanya apa ya?
Dan itu saya kira boleh saja dan tidak dilarang oleh PKPU.
Iya, tidak dilarang dengan PKPU, tapi kemudian diharapkan kalau misalnya betul terlibat harus cuti dan tidak menggunakan fasilitas negara.
Kita prinsip soal cuti, soal apa pun aturannya kita ikut.
Dan itu akan dilakukan nanti?
Oke, dan itu tentunya harus dikawal nanti ya?
Saya kira teman teman yang kebetulan aktif sebagai penyelenggara negara, terutama kabinet, memang harus kita dorong agar profesional dan proporsional.
Tapi nama ketuanya belum ada nih, Mas Kardi.
Nah, soal ketua ini harus saya cerita karena memang sejak awal kita semua tim koalisi ini bersepakat bahwa.
Karena yang akan menggunakan ini presiden dan yang tahu dosisnya juga takaran kebutuhannya seperti apa, komunikasinya.
Profilnya, kepemimpinannya, jaringannya, manajerialnya itu Pak Presiden.
Waktu itu kita sepakati bahwa sudah urusan ketua tim itu silakan siapa Pak Presiden.
Nanti kami yang mengusulkan tim tim di bawahnya.
tapi kan tetap harus yang bisa
Diterima semua partai dong.
Enggak, semua sudah terima kok.
Siapa pun yang ditunjuk nanti pasti diterima oleh semua partai karena itu komitmen.
Kita sudah serahkan itu ke presiden.
Jadi tugas kami sebagai tim itu adalah mengisi struktur yang ada.
Struktur yang ada di kami ini kan pengarah, penasehat, kemudian ketua dan wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris 2 orang, tambah direktur.
Tambah beberapa fungsi.
Pengarah teritorial serta Korwil.
Jadi kita sudah.
Kita sudah siap, sudah full terisi kecuali ketua.
Dan itu menurut aturan juga masih dimungkinkan sampai satu hari menjelang kampanye dimulai.
Persisnya tanggal 22 September.
Tapi apakah akan menunggu sekian lama?
Saya kira karena presiden ini lagi fokus pada pensuksesan Asian Games.
Kemudian untuk memperhatikan teman teman kita.
Saudara-saudara kita yang di Lombok yang terkena bencana.
Saya kira kita juga tidak terlalu menuntut untuk segera ada.
Karena dengan yang ada kita udah bisa jalan.
Sudah bisa jalan sekarang.
Sudah, kita sudah beroperasi kok.
Yang menarik juga sebenarnya yang kemarin sempat beredar nih.
Pak Abu yang itu nama-nama tim sukses.
Yang di WA.
Betul, Prabowo Sandi.
Ini menarik sekali karena kemudian jadi perbincangan.
Saya mau konfirmasi satu-satu.
Ada yang benar, ada yang tidak atau tidak?
Atau semuanya salah?
kan nggak mungkin semuanya salah dong
Begitu, nggak usah didetail satu-satu.
Jadi supaya soal nama bakal salah satu itu ada itu pasti.
Itu nama-namanya di sana di antaranya.
Tapi nggak usah kita dekat satu.
Iya ada atau ada.
Artinya data nama itu nggak benar.
Bahwa sesungguhnya nanti salah satu ada ini ada.
Tapi bahwa itu data dari panitia bukan.
Itu kan udah dikatakan sama Bu apa Ibu Mega jadi lupa.
Iya, udah dikatakan bahwa itu hoax itu.
Intinya bukan ini ya.
Tapi kalau misalnya melihat yang ada sekarang ini pilpres rasa pilgub DKI ya?
Atau Pilgub DKI yang rasa Pilpres kemarin untuk timnya?
Nggak masalah disebut Pilgub DKI bukan jadi pilpres, itu biasa-biasa saja.
Dan itu wajar karena tim itu aja. Ya.
Tinggal nambah satu partai atau apa gitu kan.
Atau kita lihat.
Atau juga merasa atau juga tim ini kemarin juga sudah sukses gitu kali ya?
Kalau dikatakan itu ya.
Tinggal permasalahannya adalah bahwa bedanya.
Kita nih kalau sahabat kita yang sebelah ini semoga nggak istana menjadi posko tim kemenangan ya.
Itu yang kita berharap karena hampir semuanya memang nama-nama itu ada.
Dan alhamdulillah sudah dijelaskan sama beliau.
Siap untuk cuti, untuk apa dan sebagainya, itu oke lah.
Memang harus kita perhatikan juga nanti di undang-undang.
KPU yang akan datang gitu kali ya.
Petahana tuh biar bagaimana nggak terlalu dominan gitu.
Mestinya harus ada dipikirkan peristiwa seperti itu.
Tapi itulah fakta.
Karena memang sekarang adanya begini tim itu dan itu sah-sah saja gitu.
masuk beberapa mantan itu juga masuk ya
Sampai-sampai menterinya sibuknya sibuk dengan pilpres semua.
Nanti rakyat diurus siapa gitu.
Kalau itu dijamin enggak. Oke.
Kalau itu enggak, itu kita senang ya.
artinya masih mending kubur sana
Memang simbolik aja.
Artinya masih mending kubu Prabowo karena tidak ada menteri aktif ya.
Adanya mantan-mantan menteri ya.
Enggak, kita ini lebih cenderung dari panitia rakyat nanti lama-lama. Oke.
Ada GNPF-nya, ada 212-nya, ada gitu. Ada kelompok, ada partai mama lagi.
Itu jargonnya sekarang ya.
Jargonnya sekarang, jualannya sekarang.
Oke, sekarang kita jeda. Sebenarnya segengsi apa tim pemenangan kampanye itu?
Kita bahas setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal tim kampanye nasional kedua kubu, yaitu baik Jokowi Ma'ruf kemudian juga Prabowo Sandiaga.
Di sini masih saya dengan Pak Abu Bakar Al-Habsyi.
Abu Bakar Al-Habsyi, kemudian ada juga Sekjen PKB Abdul Kadir Karding.
Pak Abu, seberapa gengsi sih sebenarnya kalau misalnya bisa bergabung dalam tim kampanye nasional?
Waduh, cukup bagus ya, artinya kita paling tidak bisa berperan aktif memberikan pikiran-pikiran cerdas untuk kemenangan.
Termasuk untuk nama ketua dong?
Apalagi untuk partai politik kan ini gandengan soalnya sama pileg.
Pasti, dan itu ada kotel efeknya juga ya. Kotel efeknya itu pasti ada.
Tetapi memang maksudnya kita di tim itu menggambarkan bahwa kita siap ikut berpartisipasi dan kontribusi aktif untuk memenangkan calon kita.
Itu yang mutlak, yang jelas.
Dan juga ada harapan-harapan misalnya masuk ke kabinet?
Set efeknya sih mungkin-mungkin aja ya, mungkin-mungkin aja, tapi sih kecil biasanya kayak begitu.
atau minimal komisaris lah
Apa pun namanya.
Minimal komisaris lah, kan sudah kemudian terbukti. Ya, kalau.
Kalau mau dihitung-hitung begitu yang terjadi oleh petahana, ya. Setiap ada itu pasti ada posisinya gitu.
Misalkan dikasih apa, dikasih apa. Itu ada.
Tapi kita kan belum jadi belum kelihatan bentuknya.
Sejauh apa sih, berapa persen sih sekarang progres TKN-nya, kampanye nasionalnya?
Kalau persiapan prinsipnya di partai-partai ini sudah matang semua. Tinggal masalahnya.
Nama udah ada.
Namanya kan sudah masuk.
Artinya tinggal puzzle ini tinggal disatukan saja. Serat
Cerat-cerat disesuaikan, clear.
Dan kita udah ada jam terbang, udah ada pengalaman.
Iya kan kita bersama juga ada pengalaman.
Saya rasa kiri kanan juga sudah oke.
Tinggal ini menurut saya, ini bukan pertandingan, Mbak.
Kita berbuat kebaikan untuk NKRI, itu saja sekarang.
Cuman masalahnya tinggal semua aktivitas kita ini jangan lupa juga kondisikan rakyat kita gitu.
jangan kesibukan kita pilpres gempa nanti yang lain lain gak terjadi
Gempa nanti yang lain-lain nggak terperhatikan oleh kita, ini juga jangan sampai.
Itu yang kita harapkan.
Mas Kadi, bagaimanapun kan sudah masuk tuh namanya. Apa
Apa yang diincar sekarang? Apa yang dicari?
Yang dicari bagaimana Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf menang.
Kami jadi tim, satu karena memang panggilan.
Karena memang kita ingin Pak Jokowi, kita menilai sosok Jokowi ini harus dua periode.
Karena sukses selama ini memimpin.
baik bagi masyarakat
Baik bagi masyarakat.
Baik bagi bangsa dan negara.
Yang kedua, kita ditugaskan oleh partai.
Oleh karena itu target kita tidak lain dan tidak bukan satu kebanggaan dan kesenangan kalau kemudian aktivis politik itu kan begitu. Kalau
Kalau goalnya tercapai itu luar biasa.
Dan tentu ketika goal tercapai kan pasti ada imbalan kemudian.
Bisa jadi, tetapi itu tidak menjadi harapan harapan kita.
Kalau kayak saya ini jadi DPR aja udah alhamdulillah syukur.
Tidak pernah berpikir lebih dari itu.
Tapi sekarang kira-kira oke.
Anggaplah semua timnya sekarang sudah ready.
Kira-kira fight-nya akan seperti apa sih, Mas Karding?
Baiknya saya kira beginilah.
Fightnya saya setuju dengan Abu bahwa ini perlombaan.
Saya kira kita saling mencoba mengkampanyekan.
Hal-hal positif dari masing-masing.
Kalau pihak lawan juga mau mengkritik.
Jadi tone-nya sekarang serba positif.
Saya sama Habib selalu positif.
Karena ini guru saya, ini tokoh ini. Jadi.
Jadi memang kita saya kira tidak usah, tidak perlu saling menyerang.
Karena itu juga pendidikan politik yang tidak baik bagi rakyat.
Mencela, menghina, kepo, ngurusi orang, urusi diri sendiri aja.
Jadi kami fokus bagaimana mengkampanyekan Pak Jokowi secara beradab.
Dengan penuh kesopanan tanpa harus menyerang orang lain.
Kubu lawan Prabowo Sandi juga begitu?
Karena kan kalau sekarang Mas Andi bilang akan do jubir yang menyerang selama Asian Games ini.
Setelah Asian Games apa? Apakah peperangannya beda lagi?
Dalam tim dengan tim apa sesama tim yang kalau posisi seperti saat ini.
saya menurut saya
Saya melihat dari figur-figur yang ada pantas kalau gitu suasana itu memang berlomba.
Dan memberikan satu uslub atau bahasa kita dalam campaign lebih sejuk lah.
Lebih sejuk mengarah pada sesama tidak saling membuli.
Tetapi prakteknya di lapangan akan terjadi di medsos apa itu dan semua. Beda.
Itu mungkin mungkin saja.
Tapi kita paling tidak udah saling mengerem di awal.
Kita udah berharap. Terus terang aja muncul figur Ma'ruf Amin ini membuat suasana menjadi agak sejuk.
Kenapa? Jadi nggak tega untuk menyerang habis-habisan atau
Istilah nggak Atau jadi sungkan?
Cuman intinya lebih beradab lah kita.
Lebih berbahasa lebih baik.
Sungguh pun tetap yang namanya kritikan-kritikan kita tajam itu tetap kita sampaikan.
Ya, saya ingin ngasih bumbu aja sedikit.
Minum kopi jangan terlalu kental.
Mas Karding ya.
Kalau tak mau perutnya mules.
Jangan berharap ASN bisa netral jika menteri dan gubernur dari jadi tim sukses, memang susah.
Ini harus dijawab, Mas Kasih.
Kita ini hidup bernegara by hukum.
Kalau hukumnya mengatur A, kita ikut A.
Kalau hukumnya mengatur B, kita ikut B.
Artinya dalam hal ini PKPU tidak melarang ya.
Tidak ada yang melarang.
Undang-undang tidak melarang.
PKPU tidak melarang.
Aturan teknis lainnya tidak melarang.
Jadi nggak ada masalah.
Dan itu harus kita akui yang namanya kepala daerah, ya toh, caleg-caleg, kemudian kepala-kepala desa itu bagian potensial tim pemenangan.
Oke, potensial tim pemenangan.
Dan itu akan digunakan?
Kalau di kita strukturnya jelas ya.
Strukturnya jelas bahwa kepala daerah itu adalah pengarah teritorial.
Kalau pengarah itu beginilah kira-kira.
Pengarah itu kira kira itu ya dia duduk, rapat, diskusi apa yang mesti dilakukan oleh teman teman tim itu.
Jadi dia tidak akan maksimum bekerja habis-habisan.
Pengarah teritorial apakah juga termasuk misalnya mengumpulkan, mengarahkan?
Mengarahkan, artinya mengarahkan tim.
Ya enggak sampai sejauh itu.
Tidak sampai sejauh itu.
Jadi kalau saya lihat apa yang disampaikan.
Begini, kalau Habib juga petahana bisa lebih parah itu.
Jadi kalau menurut saya sebenarnya kita percayakan saja apa yang dikasihkan sahabat saya Karding tadi.
Bisa jadi semua perencanaan bagus apa semua kan ada wasit.
Kita percayakan wasit lah. Ya,
Yang namanya pemain itu ada melanggar-melanggar itu, itu pentingnya adalah. Iya.
Maka Bawaslu ini harus benar-benar netral.
Netral nggak kira-kira?
Kita berharap netral itu dulu.
Kita harus husnuzon bahwa republik ini berjalan dengan baik.
Tapi begitu ada masalah baru kita nanti kita cerita, kita bahas.
Ya kalau jadi gini, kalau ada masalah proses.
Dari dua pihak ya, udah oke ya, fine ya.
Iya dong, harus kayak begitu.
Dan Bawaslu nggak boleh ada kelihatan ada suasana ke kiri ke kirian dikit atau ke kanan ke kanan dikit.
Selesai deh itu.
Harus berada di tengah-tengah.
Isu soal mahar itu harus diproses.
Proses nggak ada masalah.
Biar ini tidak clear, biar tidak menjadi apa namanya isu yang tidak sedap.
Yang kedua pendidikan politik yang bagus karena ini memilih presiden.
Pemilihan presiden itu harus betul-betul clear, bersih, dan kalau bisa memang tidak ternodai oleh isu-isu.
saya setuju sangat setuju sekali
Sekali apa yang
Sampaikan oleh sahabat saya setuju.
Begitu juga nanti yang sebelah sana juga harus jelas.
Apa-apanya juga harus.
Kalau sama-sama ingin memberikan pendidikan politik ya. Ya, harus memakai. Semuanya harus
Memang harus kayak begitu.
Sebab begini, sekarang ini adalah satu proses demokrasi yang sangat menentukan.
Ini perubahan. Masa Jokowi periode kedua, ini perubahan.
Artinya kalau beliau kalau menang ya sudah berlanjut.
Kalau perkara berarti ada satu proses yang baru.
Ini ada pembelajaran.
Dan undang-undang kita juga akan teruji.
Sekarang ini proses bukan mudah.
Saat ini aturan KPU atau Bawaslu soal pileg, soal pilpres ini satu hal yang sangat baru.
Orang kita nggak tahu ada apa, ada dampak politik dari sebuah seorang wapres misalkan.
Terus bagaimana proses pencalekan dan sebagainya.
Nanti di DPR lagi, di Komisi 2 nanti, soal pengaturan KPU.
Jadi banyak pengalaman baru nih kita nih sekarang.
Kita harus rapikan lagi, nggak boleh yang bikin-bikin susah-susah ini.
Nggak boleh yang bikin-bikin susah.
Contohnya misalkan dampak pileg dengan pilpres berbarengan itu dampaknya berat itu.
Akhirnya terkunci semua kita nih.
Coba kalau lepas pilpres pilpres saja, pileg pileg aja kan enjoy.
Udah ada misi ya ternyata ya buat nanti dibawa ke DPR.
Harus dari sekarang.
Ini nanti apa yang terjadi oleh petahana saat ini atau terjadi oleh pihak yang kedua, ini akan jadi sebuah jurisprudensi.
Akan jadi pembelajaran.
Harus jadi perhatian kita. Makanya kita berharap pilpres yang sekarang ini.
Moga-moga apalagi ya setelah pendaftaran kayak gini, orang kan nggak nyangka yang munculnya nama-namanya.
Yang tadinya berharap muncul ulama ya dari pihak sana, eh tetap ulama ada di pihak sini misalkan katanya ya.
Ya, macam-macam lah kalau kita dengar baca WA.
Kan di publik sekarang ini kan media kesalahan sedikit aja terbaca cepat.
Nggak ada cerita sekarang ada kasus nggak terungkap, nggak ada.
Dan jejak digital.
Dan itu sebenarnya juga kan banyak yang menyangka bahwa elit-elit di atas itu juga berada di pihak, menjadi pihak yang sangat-sangat berseberangan.
Tapi ternyata enggak kan buktinya.
Nah, memastikan bahwa apa yang ditunjukkan saat ini di studio ini kemudian juga bisa diserap mereka yang di bawah.
apa yang dilakukan
Mari kita kembangkan politik yang beradab.
Politik yang riang gembira.
Jadi jangan terlalu serius, tetapi substansi kita niatnya serius.
Dalam praktek politik itu saling serang ya, saling pukul, saling celah dan sebagainya.
Itu menurut saya harus dihindari agar masyarakat juga lebih tenang.
Kita ingin pilpres ini beradab.
Kita ingin pilpres ini hasilnya betul betul bagus.
Oleh karena itu kuncinya di jubir-jubir, di para pemimpin ini, dan yang paling penting cybernya jangan didorong untuk melakukan fitnah, membuat berita bohong.
Ini masing-masing.
karena di luar sini juga pasti ada sabernya kan
Muncul kesadaran seperti ini di semua lini, saya pikir menarik sekali situasi pilpres kita.
Biar mereka ini bertarung sesuai dengan apa namanya, mengkampanyekan prestasi mereka, program mereka, ya kan.
Kemudian hasil hasil yang mereka bisa perjuangkan.
Jadi menurut saya di situ.
Nanti kita bisa bicara kondisi ekonomi kita saat ini. Jangan diajari rakyat ini.
Nggak.
Kondisi keuangan kita.
Bagaimana kondisi tenaga.
Tidak ada masalah.
Itu nanti kita bisa perdebatkan.
Itu bisa secara ilmiah. Nggak.
Bagaimanapun juga saat ini juga sudah mulai ada perang.
Perang pernyataan di media sosial dan juga di media online.
Bagaimana memastikan bahwa peperangan dua kubu ini tidak membuat banyak rakyat Indonesia yang semakin sedih melihat bangsa ini?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya saat ini sudah
Nasional. Dua-duanya iya, sudah mendengar sedikit ya.
Dua-duanya mengaku sama-sama baik.
Dua-duanya mengaku berjanji akan menjaga kampanye ini sesejuk mungkin, Mas Nyarwi.
Tapi kalau misalnya dilihat dari dua kubu kemudian nama namanya sudah beredar.
Kalau dari kubu Prabowo Sandi dikatakan itu hoax ya.
Tapi kira-kira peperangannya seperti apa nanti, Mas Nyarwi?
saya pikir begini ya
Struktur kampanye.
Ada itu.
Dan.
ini sudah berbeda
Orang-orang yang
itu juga menunjukkan
Ke koordinator.
Semakin kritis.
Oke.
Kan mereka punya.
Otoritas. Dan mereka juga.

Bagaimana teman-teman?
Dan.
Kami sulit sekali mendengarnya, tidak terlalu jelas.
Nanti kami akan coba kembali menghubungi Anda, Mas Nyarwi ya.
Memastikan jaringan komunikasinya baik.
Memastikan bahwa benar-benar berada di
Jalur yang seperti diharapkan.
Anda-anda sekalian ini yang adem.
Yang sejuk itu.
Gini ya, segala sesuatu kalau
Para pimpinannya juga sejuk.
Ke bawah sejuk. Tapi kalau jubir-jubir.
Kayak begini modelnya tempur gaya.
Bahasanya kasar-kasar. Bawang.
Ikut kasar. Bukan begitu, Bang Karding?
Di medsos sekarang juga sudah ramai.
Tapi itu biasa dalam suasana.
Demokrasi, yang namanya apalagi.
Itu ada yang black campaign, ada.
Yang macam-macam dan sebagainya itu pasti ada.
Itu ada memang ada polanya.
Kayak begitu. Dan juga dipelihara. Cuman kita
Kita berharap.
Situasi itu tidak berjalan.
Kalaupun berjalan tolong bisa.
Diantisipasi dan Bawaslu harus bermain dengan baik.
Diantisipasi oleh jubir-jubir.
Meredup suasana, bisa.
Membuat membara suasana.
Jadi bisa meredam, bisa menaikkan juga.
Termasuk misalnya dari.
Teman PKS yang mengatakan.
Q80 itu juga.
By design kita.
Jadi itu orangnya memang berkarakter.
Seperti itu. Itu bisa personal.
Belum tentu sistemik.
Belum Nggak selalu gitu.
Kalau yang sistemik itu misalkan kayak kemarin.
Misalkan ke Asian Games.
Pakai motor itu sistemik.
Itu terencana. Itu kan itu.
Terprogram, terancang, teranggaran.
Makanya jadi saya ingin bercanda sedikit aja.
Buat saudara kita, Pak.
Naik motor pakai stuntman jadi ya.
Rakyat kita tak butuh pencitraan.
Hanya perlu asal bisa.
Mas Khairi silakan. Oke.
Seni, stuntman itu biasa.
Ratu Inggris pernah.
Di luar juga pernah.
Yang harus dilihat daripada.
Niat baik daripada presiden.
Adalah pertama mau.
Melakoni adegan ini.
Itu dalam rangka apa?
Supaya Asian Games ini.
Saya kira sebagai.
Petahana itu hal yang wajar.
Jadi petahana itu.
Kelebihannya salah satunya di situ dia.
Dia boleh melakukan apa saja.
Dan ternyata kan.
Soal penampilan ini.
Dibicarakan di dunia.
Internasional, tidak hanya di Asia.
Bahkan jadi trending topic.
Di beberapa negara.
Jadi itu kan bangga kita. Berarti
Bagaimana opening ceremony apa namanya.
Salah satu adegannya adalah.
Kalau dari sisi politik.
Sama seperti yang kami lakukan kemarin.
Itu supaya apa?
Politik ini yang gembira, bukan pencitraan, Bib.
Politik ini nggak usah terlalu.
Stres lah. Orang stuntman. Biar sama.
Biasa dalam dunia seni.
Yang nggak biasa itu yang nyinyir aja sebenarnya. Oke.
Jadi santai aja.
Silakan melakukan hal yang sama.
Termasuk memastikan jubir-jubir.
Dari petahana juga bisa menanggapi.
Semuanya dengan santai.
Dibilangin IQ 80 itu orang yang mencela itu.
Akhlak menurut Islam itu tidak baik.
Dan yang kedua.
Yang penting kita memperlihatkan kerja yang baik.
Kerja yang tuntas.
Ya udahlah, diurus dulu diri sendiri di sana.
Jangan suka ngurusi orang.
Bahasa itu bagus.
Sebab yang kayak begini ini.
Kalau memang prinsipnya positif.
Marilah kita berwajah berseri.
Dalam pilpres ini agak sedikit bakal akal muncul.
Ya, gesekan atau bahasa-bahasa yang tajam itu.
Tidak bisa dipungkiri.
Tetapi tinggal masalah kita pada mampu mengerem.
Dan ini penting.
Kalau ini enggak, nanti berbahaya buat kita.
Dan kesian nanti.
Coklat dan hijau nanti lelah nanti urusannya.
Kita tidak ingin melelah itu.
Anggaran kita berat lagi.
Tapi kembali soal tim kampanye nasional ya.
Yang sekarang ini beredar itu sudah fix?
Soal ada penambahan pengurangan ke depan.
Karena masih ada ruang waktu untuk perubahan juga masih boleh kok.
Ada masalah.
Bahkan kami sudah bekerja.
Kalau kami sudah bekerja.
Ya kalau bekerja semua bekerja.
Nggak mungkin ada nggak bekerja.
Cuma permasalahannya.
Karena udah terbentuk. Bahwa kita tinggal.
Saya katakan puzzle ini tinggal disatukan.
Waktu kita masih ada sampai tanggal 20 atau 23.
dua puluh dua malam atau dua puluh tiga ya
artinya masih cukup panjang
Puzzle itu juga apakah ada mengambil dari kubu seberang?
Yang mungkin sakit hati, yang tidak nyaman.
Kita kalau ada yang sakit hati mau kerja.
Ya silakan orang mau kerja silakan aja.
Baik asal selama dia ingin bekerja baik.
Cuman kalau pekerja datang rusak kita pinggirin belah jauh-jauh tuh dari, iya kan?
Jadi artinya benar-benar kita berharap.
Kedua tim ini kan sudah.
Sudah, kita kan bukan baru.
Bukan baru gitu.
Tinggal permasalahan bagaimana berusaha sedemikian suasana ini.
Suasana berlomba tetap terjadi.
Bukan suasana bertanding saling menjatuhkan, membantai, bukan.
Tapi mari kita berbuat kebaikan untuk NKRI kita.
Bagaimana kemakmuran, bagaimana kesejahteraan bisa terpilih presiden yang demokratis.
Kembali lagi, ikonnya juga termasuk ketua tim pemenangannya.
Jadi kalau misalnya nama-nama yang masuk selama ini yang sedang digodok.
Pak Prabowo dan kemudian juga Bang Sandi itu yang kategorinya seperti apa?
Yang bisa memenangkan lah.
Yang bisa memenangkan.
Yang bisa diterima
Enjoy orangnya, bisa menggerakkan, mampu.
Itu menarik gitu.
Milenial itu ciri khas di sebelah sini.
Jadi muda nih orangnya kira-kira ketua timnya.
Muda itu kan masalah pola ya.
Masalah pikiran dan cara kerja.
Pak Joko udah.
Udah senior itu Pak.
Bisa jadi Ma'ruf Amin jadi muda deh wajahnya.
Tinggal publik aja ngelihatnya.
Artinya chance-nya masih terbuka.
Kira-kira kapan akan diumumkan?
Saya pikir segera.
Dalam minggu-minggu ini?
Saya nggak yakin kalau minggu-minggu ini.
Tapi yang jelas 22 kita udah pasti.
Kalau kita kan tinggal ketua tim.
Yang lain sudah beres.
dan itu semuanya diserahkan
Kira lebih cepat lebih baik.
Dan pasti akan diterima oleh semua pihak.
Karena itu kesepakatan.
Kita yang menyepakati, bukan permintaan presiden.
Terima kasih, Mas Karding.
saya mau kasih satu pantun lagi
Pantun lagi.
Idul Adha sembelih kurban.
Daging dibagi, jangan rebutan.
Mau pilpres bolehlah pencitraan.
Tapi jangan lupa rakyat yang kesusahan.
Ini yang perlu kita Marilah kita. Oke.
Baik, terakhir gini.
Mau pilpres, bolehlah jargon.
Tapi jangan membohongi.
Baik, terima kasih, Pak.
Terima kasih, Mas Karding.
Indonesia Prime News.